Dunia fotografi kini semakin banyak digemari dengan berbagai macam temanya.
Salah satunya adalah aksi hunting foto model futuristik.
Selain mengeksplor pose model bergaya sensual, foto ini juga membidik gaya rambut futuristik.
Nah, bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Kegiatan lomba foto dengan model sebagai objek mungkin sudah biasa.
Tapi ada rasa dan sensasi yang berbeda saat sejumlah fotografer melakukan hunting foto pada sebuah mal di Surabaya.
Sejumlah fotografer sengaja memberikan kesan berbeda dengan merombak busana dan gaya rambut para model.
Agar bisa menjelaskan.
Obyek foto yang diinginkan.
Ya, model foto futuristik namanya.
Dengan pose bergaya sensual, tiga model dari Jakarta berambut emas dan silver.
Khas masa depan makin memanjakan mata lensa para fotografer.
Jadi seksi masih tetap ada, tetapi fashionnya futuristik dan rambutnya bergaya modern. Flex, time to impress. Come and climb in my.
Dan beginilah aksi para model saat mata lensa mengabadikannya.
Untuk menjelajah angle terbaik, tak ayal para pemburu gambar harus memotret sambil berdesakan hingga tiduran di lantai.
Bagi para model, ini menjadi kebanggaan tersendiri karena bisa menghibur orang banyak.
Kita ada konsep full color, rambut-rambutnya kita warna-warni.
Jadi memang Dominan bagus banget sih kali ini konsepnya yang dipakai.
Memotret model cantik dan seksi bukan sesuatu yang mudah dan menjadi tantangan tersendiri bagi fotografer.
Selain harus pandai mencari angle, juga dibutuhkan keahlian khusus untuk menunjang hasil foto yang bagus.
Lukman Rozak, Surabaya.